Kita ke informasi berikutnya, tim penyidik Polda Jawa Barat menetapkan Bahar Smith dan TR.
Sebagai tersangka penyebar ujaran kebencian Senin malam.
Usai penetapan tersebut, keduanya langsung ditahan di ruang tahanan Polda Jawa Barat.
Penetapan tersangka bagi Bahar Smith dan TR dilakukan usai polisi memeriksa keduanya selama lebih dari 9 jam.
Penyidik melakukan gelar perkara dan meminta keterangan 52 orang saksi.
Serta menunjukkan dua alat bukti yang sah untuk menjerat keduanya.
Usai penetapan tersebut, Bahar Smith maupun TR langsung ditahan di ruang tahanan Polda Jawa Barat.
Guna mempermudah penyelidikan lebih lanjut.
Kasus ujaran kebencian ini bermula saat tersangka TR mengunggah video ceramah Bahar Smith.
Di kawasan Marga Asih, Kabupaten Bandung pada 11 Desember 2000.
Berkaitan dengan ucapan saudara BS saat ceramah yang mengandung berita bohong yang kemudian diupload.
Kami ulangi, diupload atau ditransmisikan oleh saudara TR ke dalam akun YouTube.
Dan selanjutnya disebarkan atau ditransmisikan sehingga viral di media sosial.
Terhadap saudara BS dan saudara TR, penyidik melakukan satu penangkapan.
Dan kemudian dilanjutkan dengan penahanan.